Sekarang Ian mau tidur dulu, mah capek.
Iya, kudu lu urusin tuh.
Udah sono tidur.
Kita harus berhasil bawa Raya ke Bang Kobar.
Tapi lu semua ingat.
Jangan sampai ada yang nyakitin.
Alhamdulillah, Be, semuanya baik-baik aja.
Dan kabar baiknya.
Kita semua udah berhasil buat nyelamatin Raya.
Itu namanya Allah masih kasih kemudahan dan perlindungan sama kita.
Kita mesti banyak bersyukur.
Udah malam juga gak enak.
Nadine juga.
Udah kecapean kan pasti.
Oki cuma mau nganterin Aden doang kok.
Ya udah, terima kasih ya lo udah mau nganterin Nadine kemari.
Rumah lu belum dibetulin.
Ke kosannya Haikal, Be.
Kebetulan Ian habis.
Bayarin kosannya Haikal buat ditempatin Dado.
Cuma berhubung Dado gak mau.
Jadi sementara Oki yang nempatin, Be.
Nadine pulang dulu ya.
Kamu lihat gak sih?
Sampai saat ini.
Sangat amat masih besar.
Tapi aku gak tega.
Melukai hati Abah sama mama kamu.
Kalau misalkan kita lanjutin hubungan kita.
Dengan melihat kedua orang tua kita itu saling bahagia.
Dari situ aku baru ikhlas.
Memang harus.
Maafin aku ya, sayang.
jujur aja ya
Jujur ini berat banget buat aku.
Itu jauh lebih besar daripada rasa sayang kamu ke aku.
Tapi aku gak mau, Rai.
Aku gak mau.
Hati mamaku hancur lagi.
Aku mau lihat mama aku bahagia, sayang.
Udah terlalu lama.
Udah terlalu lama mama sakit gara-gara aku.
Kamu pun bisa lihat kan?
Karena aku rasa mama.
Mama udah nemuin cinta sejatinya.
Dan aku yakin kalau Abah.
dan aku yakin
Gak akan pernah.
Sekalipun kepikiran untuk nyakitin mama aku.
Karena mereka benar-benar saling mencintai.
Kalau cinta tidak harus memiliki.
Bakal selalu ada kamu, sayang.
Eh Yan, dari mana aja sih lo? Jam segini baru balik lagi lo. Emak, anaknya baru pulang.
Orang mah ucapin salam dulu, cium tangan dulu, jangan langsung diomelin gitu dong, Mak. Kan anaknya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ya udah, Mak, kalau gitu Ian mau cuci muka dulu. Eits, enak aja lu. Eh, ada aja lu alasannya ya.
Mau menghindar gue lagi lu ya? Urusan kita belum kelar. Lu kudu urusin tuh tanah yang di Kemang yang.
Punya gue. Gue mau tuh tanah nyampe lagi ke tangan gue. Gue kagak ridho kalau sampai tuh tanah dikuasain.
Sama tuh si cumi kering, ngerti nggak lu? Ya ampun, Mak. Mak kan udah dapet duitnya juga.
Gue balikin tuh duit. Mak, lagian kan gak ada salahnya kalau tuh tanah dimanfaatin, Mak. Gua
Kagak mau kalau entu tanah yang manfaatin si cumi kering entu. Pokoknya kalau sampai lu
Kagak bisa balikin, gue tarik semua fasilitas lu. Biar lu ke sekolah jalan kaki sono. Yah, ilah.
Kesel banget dah gue udah ngebohongin emak. Gue udah ngebela-belain nekat ngebohongin emak sendiri. Giliran.
Itu tanah udah didapetin sama nyokapnya Bebek Melmel. Nyokapnya Bebek Melmel malah.
Ngusir gua kagak boleh ketemu sama Bebek. Apes deh gua gara-gara ngebohongin orang tua. Malah bengong lagi. Denger kagak kata gue? Malah bengong lagi lu. Iya, Mak. Ya.
Dengar nanti semuanya insya Allah Ian usahain ya, Mak. Sekarang Ian mau tidur dulu, Mak, capek. Iya, kudu lu urusin tuh.
Kita harus berhasil bawa Raya ke Bang Kobar.
Tapi lu semua ingat.
Jangan sampai ada yang nyakitin Raya.
Kalau sampai ada yang nyakitin Raya,
Kita dihabisin sama.
Kejar, kejar, kejar.
neng kabur ya om
Tenang saja.
Biar Om hadapin.
Jangan ngomong, jangan kebawa emosi.
Udah mending kita kabur aja ya.
Mau lari ke mana lo?
Gue bilang berhenti.
Serahin Raya ke gue.
Kita kabur aja yuk.
Sekalipun nyawa Om Dudung taruhannya.
Neng tetap dilindungi sama Allah.
Serahin Raya ke gua.
Tidak bisa, kelek.
Sekalipun pertumpahan darah.
Saya akan tetap melindungi Neng Raya.
Darah lo akan keburu habis.
Dan gue tetap bawa Raya.
Nyawa lo tetap ada.
Gue tetap bawa Raya.
Gue tetap bawa Raya.
Yang memiliki nyawa.
Yang memiliki itu.
Bukan kamu kelek jelek.
Sia teh. Jangan kebawa emosi, Om. Oh.
Neng, sekarang Neng kabur.
Minta pertolongan ya.
Neng di sini aja.
Jangan.
Cari pertolongan, Neng.